Ya, unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja terjadi di sejumlah wilayah hari ini.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasia.
Di kawasan Patung Kuda, Jakarta Pusat.
Kemudian juga ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid di kota Surabaya, Jawa Timur.
Dan juga produser lapangan Laisa Nisa di Kota Bandung, Jawa Barat.
Saya ke Sisi terlebih dahulu.
Sisi, selamat sore.
Bagaimana kondisi sekitaran kawasan Patung Kuda sore hari ini?
Apakah masa aksi masih terus berdatangan mengarah ke wilayah istana?
Ya, selamat sore Aldi.
Kondisi terakhir dari para pendemonstran yang memang didominasi dari mahasiswa saat ini.
Sebagaimana bisa kita lihat bersama, ada sebagian yang sudah meninggalkan lokasi.
Namun ada sebagian lagi yang masih bertahan di lokasi.
Tapi yang perlu dicatat ialah ada pun demo Aliansi BEM se-Indonesia itu.
Pengamatan kami semuanya sudah meninggalkan.
Hanya ada beberapa saja.
Ini ada aliansi dari mahasiswa lain begitu yang belum diketahui.
Dari mana sebenarnya asalnya.
Tadi selain ada BMSI, ada juga HMI dan juga Aliansi Buruh yang juga menyuarakan hal yang sama.
Ya, ini penolakan mereka terhadap Omnibus Law Demo Cipta Kerja.
Yang kemudian di momentumnya ini diambil bertepatan pada satu tahun masa periode Presiden Jokowi dan juga Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Tapi kemudian kalau kita bisa melihat dari lokasi, karena memang sejarahnya ini sempat ada kerusuhan pada tanggal 5 dan 8 Oktober lalu.
Sehingga jalan untuk menuju akses istana ring satunya ditutup secara dari beberapa titik begitu.
Sebut saja tempat saya berdiri saat ini memantau, Jalan Merdeka Barat ditutup secara total untuk menuju Harmoni, Jalan Veteran, dan juga Binagraha ditutup.
Dan tidak ada akses satupun yang bisa melalui untuk menuju istana.
Selain Jalan Merdeka Barat, Merdeka Selatan aksesnya juga ditutup.
Merdeka Utara juga ditutup.
Dan yang hanya bisa dibuka saat ini adalah menuju arah akses Tanah Abang.
Walaupun bisa dipastikan aksesnya hingga saat ini cukup padat begitu, Aldi.
Karena demonstran masih belum.
Meninggalkan lokasi tempat demo.
Kami masih menunggu apa sebenarnya kemudian kelanjutannya.
Karena peraturannya memang hingga saat ini demo sendiri masih bisa berlangsung hingga pukul
Walaupun kendati demikian, kami sudah melihat ada ribuan personil yang sudah berjaga di lokasi ini.
Yang sudah bersiap untuk jika kemudian para demonstran ini tidak mau dipukul mundur.
Maka tentu ada tindakan aksi selanjutnya untuk meminta para demonstran ini pulang.
Begitu. Ada sekitar 10.000 hingga 20.
Yang saat ini berjaga.
Tapi pemantauan kami memang saat ini demonstran yang datang ini sekitar ada 5.000.
Dan tadi dari buruh juga sekitar ada 2.000.
Angkanya datang pergi, tidak semuanya berada dalam satu tempat bertahan selama itu.
Aldi, dari jam 12 tadi.
Tapi aliansi-aliansi ini berdatangan secara bergantian.
Tapi yang terakhir ini kami masih harus melihat begitu.
Karena sedikit di antara mereka yang menggunakan alma mater.
Sehingga juga tidak bisa dikatakan bahwa mereka mewakili universitas atau BEM Aliansi se-Indonesia tersebut.
Baik, Sisi, aksi massa masih terjadi di sekitar kawasan Medan Merdeka Barat.
Dan sejumlah jalan sudah ditutup.
Baik, Sisi, saya akan selanjutnya ke koresponden CNN Indonesia, Miftah Farid.
Yang ada di Surabaya, Jawa Timur.
Bagaimana saat ini eskalasi massa yang terjadi menolak RUU Cipta Kerja di sana?
Masa sudah datang di titik kumpul di depan Gedung Grahadi.
Sekitar 30 menit yang lalu.
Mereka langsung membuka.
Mimbar bebas dengan melakukan orasi.
Dan diikuti sekitar 1.000 massa yang berasal dari berbagai elemen.
Ada mahasiswa, ada kemudian para petani dan juga serikat buruh.
Yang tergabung dalam gerakan Tolak Omnibus Law, Aldi.
Gerakan ini merupakan salah satu gerakan yang paling konsisten di Jawa Timur.
Yang sudah sering kali melakukan aksi terkait isu menolak Omnibus Law.
Mereka sama seperti apa yang disuarakan di berbagai lokasi di Indonesia.
Yaitu menolak penerapan undang-undang ini.
Karena mereka menganggap bahwa sejak awal pembuatan undang-undang ini sudah cacat secara hukum.
Karena dibuat dengan cara tidak transparan.
Sehingga pelibatan atau partisipasi publik.
Terutama mereka yang terkait dengan undang undang ini sangat minim.
Sehingga mereka menilai ada kecacatan dalam proses pembuatan dalam Undang-Undang Omnibus Law ini.
Sehingga mereka mendesak pemerintahan Joko Widodo untuk membatalkan Omnibus Law.
Dan mendesak Jokowi untuk segera menerbitkan perpu.
Aldi, kalau dimulai hari ini,
Sebenarnya ini merupakan hari.
Pertama dari 4 hari yang sudah direncanakan oleh Getol.
Sampai nanti akan berakhir pada tanggal 23 Oktober.
Mereka akan melakukan aksi secara bergantian.
Ini memang dikhususkan untuk hari ini.
Akan juga dilakukan aksi kedua.
Yaitu besok dengan melibatkan masa dengan jumlah yang hampir sama mungkin.
Dan juga dengan komposisi yang tidak jauh berbeda.
Tapi tidak semua yang hari ini ikut.
Akan ikut juga pada besok hari ini.
Untuk merawat durasi dan juga ritme dan juga tenaga.
dan juga untuk perusahaan yang sudah dimaksudkan
Sehingga mereka bisa secara terus menerus melakukan aksi penolakan.
Sehingga bisa ditargetkan 4 hari berturut-turut.
Mereka akan melakukan aksi serupa yang ada di Surabaya.
Tadi sekitar pukul 1 masa aksi sudah berkumpul.
Di wilayah kebun binatang.
Dan mereka melakukan long march.
Kira-kira sekitar 5 km atau sampai 6 km.
Dari titik kumpul di wilayah tempat saya berdiri ini.
Mereka jalan kaki sehingga perlu membutuhkan waktu yang lumayan lama.
Dan dikawal aparat kepolisian.
Dalam orasinya mereka menekankan.

Sama sekali tidak ada rencana untuk membuat aksi ini menjadi ricuh.
Karena mereka ingin berorasi.
Mereka menggelar mimbar bebas.
Sekaligus mengedukasi masa aksi untuk memahami betul.
Apa sebenarnya isu sentral?
Dalam atau apa yang kemudian dibahas dalam Omnibus Law.
Ada banyak sekali yang dibahas tadi dalam orasi.
Dari isu mulai ketenagakerjaan.
Sampai isu pertanian dan juga isu pengadaan lahan.
Ini yang kemudian dijadikan kesempatan untuk mereka menguatkan.
Dalil-dalil kenapa kemudian mereka menolak Omnibus Law.
Sehingga bisa dipahami oleh mereka.
sehingga bisa dipahami oleh mereka
Dalam aksi hari ini.
Dan juga diharapkan sesuai target.
Sampai 4 hari ke depan.
Situasi di Surabaya tetap bisa aman.
Mengingat juga Surabaya juga masih memiliki kerentanan terhadap infeksi virus COVID-19.
Sehingga tadi secara simbolis polisi juga membagikan masker.
Kepada masa aksi yang tidak menggunakan masker.
Atau kemudian yang meminta masker untuk mengganti.
Karena dalam kondisi yang basah setelah melakukan long march yang cukup jauh, Aldi.
Sampai sekitar pukul
nanti ditargetkan sekitar pukul enam

Aksi sudah akan berakhir.
Dan saat ini masih terus melakukan mimbar bebas.
Dengan cara melakukan orasi dari berbagai elemen yang sudah datang.
Farid, aksi massa diperkirakan akan berlanjut selama 4 hari.
Begitu ya di Surabaya.
Terima kasih Miftah Farid.
Selanjutnya saya akan ke Bandung, Jawa Barat.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Laisa Nisa.
Nisa, selamat sore.
Bagaimana atau di mana pusat perkumpulan massa yang melakukan aksi unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja di sana?
Iya, selamat sore Aldi.
Memang seperti di beberapa kota lainnya yang melaksanakan aksi unjuk rasa.
Di Kota Bandung pun mahasiswa maupun elemen buruh juga ikut melaksanakan aksi unjuk rasa pada hari ini.
Untuk di wilayah Bandung sendiri ada beberapa titik yang menjadi pusat aksi unjuk rasa para mahasiswa maupun buruh.
Yang pertama adalah pagi tadi sekitar ratusan buruh begitu melaksanakan aksi unjuk rasa di kawasan Rancaekek.
Mereka melakukan long march hingga menuju ke gerbang tol Cileunyi.
Ratusan buruh tersebut merupakan buruh yang bekerja di pabrik-pabrik yang berada di kawasan Rancaekek.
Long March tadi sempat membuat sejumlah arus lalu lintas tersendat begitu karena kawasan Cileunyi dan Rancaekek itu sendiri merupakan salah satu jalur utama penghubung Kota Bandung dan beberapa kota lainnya di Jawa Barat seperti Garut, Tasikmalaya, dan juga Sumedang.
Selain di Rancaekek, aksi unjuk rasa juga berlangsung di depan gedung DPRD Provinsi Jawa Barat.
Di mana untuk di depan gedung Provinsi DPRD Provinsi Jawa Barat ini sendiri memang kebanyakan.
Peserta aksi merupakan mahasiswa yang berasal dari berbagai elemen kampus yang berada di Bandung Raya.
Untuk mahasiswa sendiri ini memang tadi mereka sudah mulai berdatangan di depan gedung DPRD sejak pukul 12 siang.
Dan hingga saat ini pun mereka masih tetap bertahan begitu di depan gedung DPRD Provinsi Jawa Barat.
Meskipun kondisinya saat ini sendiri di depan gedung DPRD Provinsi Jawa Barat dan juga Gedung Sate ini kondisinya sedang hujan.
Namun mereka tetap masih bertahan begitu di sana.
Mereka melakukan orasi, lalu juga mereka melakukan yel-yel.
Dan sempat juga mereka membakar ban.
Namun pantauan kami memang aksi unjuk rasa di depan gedung DPRD ini sendiri masih berlangsung kondusif.
Karena memang di sekitar kawasan DPRD ini sendiri juga sudah ada penjagaan begitu, sekitar 1.000 lebih petugas gabungan.
Dari kepolisian maupun dari TNI dan juga dari Brimob Polda Jabar sudah berjaga-jaga begitu agar tidak terjadi kericuhan.
Dan memang kita harapkan tidak akan terjadi kericuhan pada hari ini dan aksi unjuk rasa ini bisa berlangsung secara kondusif.
Karena memang rencananya aksi unjuk rasa di Kota Bandung ini akan berlangsung selama 3 hari ke depan hingga tanggal 22 Oktober mendatang. Aldi.
Baik, Nisa, semoga benar aksi unjuk rasa ini berjalan damai dan tidak ada kerusuhan yang terjadi.
Terima kasih Laisa Nisa, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Bandung, Jawa Barat.
Sebelumnya juga ada Miftah Faridl, koresponden CNN Indonesia yang melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.
Juga ada Nur Aspasya yang melaporkan dari Jakarta.
Terima kasih rekan-rekan, selamat bertugas kembali.